Warga di Maros, Sulawesi Selatan harus mengantre hingga saling dorong demi mendapatkan beras murah.
Warga yang telah mengantri sejak pagi menyerbu mobil Bulog pengangkut beras.
Saling dorong warga berebut membeli beras murah di halaman kantor Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Maros.
Beras murah kemasan 5 kg dijual dengan harga Rp53.000.
Sebagian warga mengaku tidak mendapatkan beras murah karena stok yang terbatas.
Sementara di Bengkulu, hujan deras tak menyurutkan ratusan warga menyerbu operasi pasar murah.
Yang digelar di luar Stadion Sawah.
Lebar. Sejumlah warga menyebut hadirnya operasi pasar murah ini sangat membantu.
Di tengah naiknya harga bahan pokok lantaran harga yang ditawarkan di bawah harga di pasaran.
Seperti beras yang di pasar kini Rp13.500 hingga Rp16.000 per kilogram.
Di pasar murah ini warga bisa membeli hanya dengan Rp11.000 per kilogram.